Dan saatnya kita update dulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.284 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif corona menjadi 287.008 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 139 pasien positif COVID-19.
Yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 10.740 jiwa.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 4.510 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 214.947 orang.